Dan Sayung Demak. Tim gabungan berhasil meringkus empat pelaku, yaitu Sungkono, Sugiono, Agus, dan Ponco.
Keempatnya ditangkap di daerah Demak, Klaten, Grobogan, dan Magetan.
Selain empat pelaku, tim juga meringkus seorang yang berperan menyediakan atau menjual senjata api kepada pelaku.
Hasil penyelidikan sementara menyebut para pelaku disuruh oleh Kopral.
Dua muslimin yang tidak lain adalah suami korban sendiri.
Dengan imbalan uang ratusan juta rupiah.
Kopda Muslimin ini sendiri sampai saat ini tidak diketahui keberadaannya.
Dan Kodam 4 Diponegoro dalam penanganan kasus penembakan Ibu Persit, Ibu istri TNI di wilayah Banyumanik, Kota Semarang, telah melakukan penangkapan terhadap 5 tersangka, di mana statusnya 4 tersangka adalah eksekutor lapangan langsung.
Empat orang yang di lapangan pada saat kejadian.
Kemudian satu lagi adalah tersangka yang menyediakan senjata api yang digunakan oleh para pelaku untuk melakukan penembakan.